Berbeda dengan petani lain yang mengalami kerugian karena musim kemarau yang sedang berlangsung,
Musim kemarau tahun ini justru membawa berkah bagi petani tembakau.
Selain harganya yang tinggi, daun tembakaunya berkualitas sangat bagus.
Seperti inilah tembakau yang ditanam petani di 7 kecamatan.
Kota Anyar, Paiton, Krejengan, Kraksaan, Besuk, Pakuniran, dan Kecamatan Gading di Probolinggo.
Mereka mulai serentak menanam tembakau di sawahnya.
Pasalnya, di saat musim kemarau membuat tanaman tembakau lebih bagus dibanding tahun kemarin yang dilanda musim kemarau basah.
Tak hanya itu, harga tembakau saat ini sangat tinggi, berkisar Rp30.000 sampai Rp40.000 per kilogramnya.
Sementara tahun lalu hanya Rp10.000 per kilogramnya.
Menurut Slamet, salah satu petani tembakau di Desa Randu Merak, Kecamatan Paiton,
Di saat musim kemarau ini membawa berkah tersendiri bagi petani tembakau.
Alhamdulillah, tembakau sekarang ini bagus.
Dan apa namanya, cuaca mendukung, termasuk harganya cukup bagus.
Tapi jangan sampai turun lagi, kalau turun lagi petani sekarang kebanyakan di mana gini.
Apa ini berkah dari cuaca kekeringan ini, Pak ya?
Ya, berkah cuaca.
Sementara itu, Wakil Ketua Asosiasi Petani Tembakau Indonesia
Jatim, hasil data APTI, total 10.774 hektar sawah ditanami tembakau di 7 kecamatan tersebut.
Untuk Kabupaten Probolinggo kalau kita lihat dari luasnya itu.
Kalau dibandingkan dengan tahun yang lalu, itu saya kira lebih banyak tahun yang lalu.
Faktornya mungkin karena cuaca barusan.
Yang kedua, mungkin karena lagi ini faktor harga yang dulu.
Petani tembakau berharap di saat panen raya nanti.
Harga tembakau jangan dipermainkan oleh tengkulak.
Agar minat petani untuk tanam tembakau terus bertambah.